Bintang tim nasional sepak bola Indonesia Andik Vermansyah.
Memanfaatkan masa jeda kompetisi Liga Super Malaysia.
Dengan menjalani fisioterapi di Surabaya.
Andik cedera saat tampil di Piala AFF lalu.
Andik Vermansyah menderita cedera pada sendi lutut.
Setelah beberapa saat menjalani rehabilitasi di Surabaya.
Nick merasa kondisi fisiknya membaik.
Pemain sayap timnas Garuda ini berharap bisa kembali berlatih.
Pada akhir bulan ini.
Selama saya jalani terapi ini kan ada kemajuan-kemajuan ya.
Itu membuat saya jangan sampai operasi lah.
Tapi ini Rabu ini terakhir mau dilihat pakai alat kamera.
Nggak tahu apa namanya.